Dia kembali ke mantan pacarnya.
Kita berdua adalah orang-orang yang ditinggalkan, Bi.
Kita pernah saling mencintai.
Bye.
Seluruh harta kekayaan saya.
Ke tangan putri saya.
Dan setelah Cleo meninggal,
Kalau Cleo meninggal secara tidak wajar.
Mayatnya tidak ditemukan.
Dia mati dibunuh.
Dan lain sebagainya.
Yang mengandung.
Unsur kesengajaan.
Ke panti asuhan.
Di kawasan Sukabumi.
Ini rumah siapa ya?
Aku gak ngerasa asing sama tempat ini.
Mobil mewah siapa tuh depan rumah?
Eh, itu kayaknya Tante Cipluk tuh.
Itu yang di dalam mobil, masa kalian nggak lihat sih?
Ada. Ah, mana mungkin Tante Cipluk naik mobil mewah.
Kamu tahu sendiri, yang naik mobil mewah itu cuma orang kaya.
Mana mungkin Tante Cipluk naik.
Iya, orang beneran tuh Tanti.
tante cipluk tuh
Di dalam mobil.
Lagi duduk.
Ah. Abo.

Loh, pulang main bola kok sedih?
Kita kangen sama Tante Cipluk.
Emangnya Tante Cipluknya ke mana?
Kata Om Abi ingatannya Tante Cipluk itu udah balik.
Jadi Tante Cipluk nggak bakalan main lagi di rumah kita.
Gak bakalan bercanda lagi.
Lo kenapa sih, Bi? Semenjak Cipluk nggak ada di rumah,
Lo jadi nggak semangat hidup.
Waktu Cipluk pergi dari rumah lo.
Kenapa lo gak kejar dia aja, Bi?
Lo sekarang jadi nyesel kan?
Emang penyesalan datangnya belakangan, Bi.
Aku bukan cipluk.
Aku punya suami.
Mau kejar juga percuma.
Ya pas dia sadar dia bilang kalau istri orang.
Tiba-tiba aja dia mutusin hubungan sama aku.
Dia kembali ke mantan pacarnya.
Kita berdua adalah orang-orang yang ditinggalkan, Bi.
Kita pernah saling mencintai.
Apa yang pernah kita punya dulu.
Kamu harus ngelupain Cipluk.
Aku juga harus ngelupain tunangan aku.
Kita berdua harus sama-sama ngelanjutin hidup.
Jadi gimana kalau kita pacaran lagi?
Oh ya udah.
Ya, bentar lagi gue ke sana ya.
Aku ada kerjaan.
Makasih ya udah mau nemenin aku.
Aku gak akan nyerah, Bi.
Aku gak akan nyerah.
Sampai aku dapetin kamu lagi.
Aduh, ini apaan lagi? Nyebelin, pakai bocor lagi.
Cipluk. Cipluk.
Kenapa sih? Dari kemarin.
Ngikutin terus.
aduh ini apaan lagi
kamu kenapa sih
Aku
Aku
di rumah sakit sekarang
Kerakin dong.
Aku
Kenapa gue mesti mikirin dia?
Kalian siapa ya?
Ada urusan apa sama Pak Ferry?
Kalian mau memeras Pak Berry ya? Hah?
Atau kalian mau ngerampok kami ya?
Biarpun kita preman, kita masih punya etika.
Kita ke sini ada kerjaan tau nggak lo?
Di sini nggak ada kerjaan buat kalian, ngerti?
Hah, udah datang kalian. Ayo, semua masuk. Ikut ke ruangan saya.
Nggak biasanya Mas Berry itu berhubungan sama preman-preman seperti mereka.
Ada apa ya?
Walaupun kalian belum sempat melakukan seperti yang saya suruh.
Saya sudah order.
Kalau ada kerjaan lagi.
Asal bos tahu.
Kita ini pembunuh profesional.
Kerjaan kita selalu rapi.
Apalagi cuma menghabisi seorang wanita seperti istri Anda.
Itu sih kecil.
Saya tahu kalian profesional.
Tapi menurut saya sekarang belum saat yang tepat untuk membunuh Cleo.
Saya harus pikirkan.
Rencana yang matang.
Dan lebih detail.
Supaya waktunya tepat.
Jadi Mas Berry berencana untuk membunuh Non Cleo.
Aduh, gawat nih, gawat.
Tapi nggak ada yang tahu.
Itu sulit banget.
Gimana caranya sih ini?
Bisa tahu terus itu.
Kamu lagi ngapain, Berry?
Kok kamu udah pulang jam segini, Seng?
Kamu tadi ngomong apa, yo?
Nyebutin namaku.
Aku kebetulan lagi mikirin nih.
Aku bakal ngasih kamu kado apa ya?
Rahasia sih sebenarnya.
Bukannya kamu tahu aku nggak suka dikasih hadiah.
Itu dasimu kurang kenceng.
Kamu juga kurang rapi gimana sih?
semarang aja dia mulai gitu